Gugatan 1 tahun penjara terhadap Valencia, ibu rumah tangga berusia 45 tahun.
Kini menjadi sorotan publik.
Terdakwa merupakan ibu dua anak yang digugat oleh mantan suaminya sendiri.
Terdakwa tak kuasa menahan kemarahannya setelah mendengar tuntutan 1 tahun penjara.
Oleh Jaksa Penuntut Umum di Pengadilan Negeri Karawang, Jawa Barat.
Menurut terdakwa, suaminya Chan Yu Ching, pria asal negara Taiwan.
Tak hanya mabuk-mabukan, tapi juga telah melakukan KDRT psikis.
Gugatan 1 tahun penjara ini pun berbuntut panjang.
Jaksa Agung ST Burhanuddin telah memerintahkan Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Umum.
Melakukan eksaminasi khusus.
Eksaminasi dilaksanakan di
Gedung Kejaksaan Agung dengan mewawancarai 9 orang dari Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Kejaksaan Negeri Karawang, serta Jaksa Penuntut Umum.
Para jaksa yang menangani perkara ini akan dilakukan pemeriksaan fungsional.
Oleh Jaksa Agung Muda Bidang Pengawasan.
Dalam eksaminasi khusus ditemukan, sejak tahap pra penuntutan,
Kejaksaan Negeri Karawang maupun Kejaksaan Tinggi Jawa Barat tidak memiliki sense of crisis.
Tidak memahami pedoman tuntutan pidana perkara.
Serta tidak mempedomani 7 perintah harian Jaksa Agung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.